Selamat istirahat ya, Sa.
Gue akan jaga lo dan anak dalam kandungan lo.
Yang besar kemungkinan itu anak gue.
Cuma bahagia aja ngeliat kalian.
Allah maha baik.
Masih mengizinkan kita untuk bersama-sama lagi.
Mama jadi pengen makan pancake-nya juga, Rena.
Sayang sama kamu.
Sini, sini, aku.
Kasian mama kamu capek, noh.
Oh ya, no.
Ini, Pak, aku cuman pengen nanya aja.
Apa Andin tahu soal putrinya Pak Irfan yang dirawat di Rumah Sakit Harapan Kasih?
Andin kan keluarganya.
Aku rasa Andin juga pasti tahu soal ini.
Ini.
Iya, benar juga sih.
Tapi seperti yang Papa bilang sama kamu ya.
Kita nggak usah ikut campur dalam urusan Irfan ini, ya.
Karena kamu tahu kan, Irfan itu bukan orang sembarangan.

Aku kangen banget ya, Mas, sama ruangan ini.
Saya juga senang.
Bisa kembali lagi ke rumah.
Aku mau ngabarin papa dulu, Mas.
Aku takut papa cemas.
Pakai handphone saya aja.
Handphone kamu masih di mobil.
Belum saya bawa ke kamar.
Kamu baik-baik aja kan?
Kamu di mana sekarang?
Aku baik-baik aja kok, Pai.
Ini aku udah di rumah.
Diantar sama Mas Al tadi.
Papa senang dengarnya, Nak.
Papa senang dengar suara kamu lagi.
Papa bahagia kamu udah.
Aman.
Yang papa belum tahu dia di mana.
Kita berdoa aja, Pak.
Semoga Elsa bisa cepat ketemu dan selamat.
Terus penculiknya gimana?
Udah ditangkap polisi?
Ada yang udah ditangkap, ada yang berhasil kabur, Pak.
Semoga cepat ketangkep ya.
Udah, kamu sekarang istirahat.
Pasti kamu capek kan, Nak?
Ya, Papa istirahat juga ya.
Salam buat mama.
Warahmatullahi wabarakatuh. Udah, sekarang ganti baju istirahat yuk.
Dibersihin dulu lukanya.
Aku bersihin dulu.
Saya bayar sewa buat 2 minggu ke depan ya.
Saya lihat dulu ya.
Terima kasih banyak. Semoga Mas betah di sini.
Ya, makasih, Pak.
Ya. Terima kasih banyak.
Makasih ya, Pak. Iya.
Sa, gue udah sewa dua kontrakan ini.
Jadi kalau misalnya ada apa-apa, panggil gue aja ya.
Makasih ya, Ri.
Yaudah, sekarang lo masuk ya. Istirahat.
Selamat istirahat ya, Sa.
Gue akan jaga lo dan anak dalam kandungan lo.
Yang besar kemungkinan itu anak gue.
mudah mudahan di dekat sini ada kontrakan
Cuman udah keburu bangun kamunya.
Kamu aja takut kehilangan aku, Mas.
Kamu aja sampai ngasih 5 miliar.